Persiapan kedatangan Raja Salman ke Pulau Dewata, Bali terus ditingkatkan.
Kepolisian daerah Bali juga telah berkoordinasi dengan instansi terkait.
Dalam rangka pengamanan Raja Arab Saudi berserta dengan rombongan.
Terutama saat berkunjung ke objek wisata di Bali.
Meski kedatangan Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz Al Saud ke Bali masih satu pekan lagi.
Namun persiapan sudah dilakukan.
Salah satunya adalah rencana pengamanan yang akan dilakukan oleh tim gabungan dari TNI dan juga Polri.
Bantuan pengamanan akan difokuskan pada daerah wisata yang menjadi tujuan sang raja dan juga rombongan.
Serta di kawasan hotel tempat menginap.
Selain mendapat pengamanan dari TNI dan juga Polri, Raja Salman dan juga rombongan disebut.
Juga mendapat ataupun membawa pasukan khusus yang berjumlah sekitar 100 orang.
Jadi kita akan maksimum untuk melaksanakan pengamanan.
Kita tidak mau mengambil risiko, kita harus overestimate.
Ya. Titik-titik apa saja yang akan jadi atensi?
Yang pasti adalah pengamanan dari orang tersebut, fisik.
Kemudian lokasi di mana beliau nanti menginap.
Kemudian lokasi nanti beliau akan mengunjungi.